Selasa 16 Agustus lalu viral sebuah video yang menunjukkan sejumlah bangkai kucing tergeletak.
Dengan kondisi mengenaskan yang diduga ditembak di area Sesko TNI Kota Bandung.
Kasus ini mulai ramai setelah video itu diunggah salah satu rumah singgah hewan terlantar, Rumah Singgah Glow.
Salah satu pengurusnya, Monica Rose, menyebut mendapat laporan adanya penembakan terhadap kucing pada Selasa.
Ia pun langsung menuju lokasi kejadian.
Monica mengkonfirmasi ada 6 ekor kucing yang menjadi korban penembakan.
Ternyata kan jasad-jasadnya udah dikubur.
Itu saya minta gali lagi semua jasad-jasadnya buat bukti.
Terus telusuri lokasi, lihat ceceran-ceceran darah di lokasi.
Setelah itu ditemukan lagi dua itu yang selamat.
Empat sudah Empat yang sudah dikubur, sudah terlanjur dikubur.
Jadi malam itu semua dengan jasadnya semua dilarikan ke klinik, besok paginya dibawa ke Jakarta.
Kasus dugaan penembakan kucing ini turut menyita perhatian Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Dalam akun media sosialnya, Ridwan Kamil menyayangkan terjadinya insiden ini.
Ia pun menyerahkan penanganan kasus tersebut kepada pihak berwenang.
Kan sudah, itu kewenangan dari TNI dan Panglima sudah memberikan statement.
Sebagai pemimpin wilayah, kami mengkoordinasikan jika wilayah administrasinya bukan kewenangan di pemerintah provinsi.
Menanggapi kasus ini, Pusat Penerangan TNI melalui akun Twitter.
Menerbitkan rilis pada 18 Agustus lalu.
Dalam rilis itu, Kepala Pusat Penerangan TNI, Mayjen TNI Pranata Santosa mengatakan,
Sudah menindaklanjuti kasus ini atas perintah Panglima TNI, Jenderal TNI Andika Prakasa.
Dalam rilis dinyatakan, Brigjen NA melakukan tindakan ini dengan maksud menjaga kebersihan dan kenyamanan lingkungan.
Sementara itu, Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian Kota Bandung menyatakan
Sebetulnya ada beberapa program yang dilakukan untuk mengantisipasi banyaknya hewan liar.
Seperti vaksin untuk rabies.
Dan sterilisasi, serta jemput bola ke lokasi yang terindikasi banyak hewan liar. Kita lakukan koordinasi dengan penggemar atau pencinta hewan untuk hewan-hewan liar yang masih dianggap layak dan menarik itu bisa ditampung dan dipelihara. Kemudian yang lainnya kita koordinasi juga dengan rumah sakit hewan. Dalam hal ini kita ada di Cikole, Lembang, kita juga selalu melakukan kerjasama.
Untuk mereka tidak hanya sekedar menangkap, tapi juga mengobati dan bisa menampung.
Karena untuk tingkat Kota Bandung kebetulan kita masih belum punya shelter kucing misalnya.
Untuk penyimpanan atau untuk penampungan sementara.
DKPP pun meminta warga agar tak segan melapor jika merasa terganggu oleh keberadaan hewan liar ini.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.